Informasi pertama, kereta Sancaka jurusan Yogyakarta-Surabaya Jumat malam bertabrakan dengan truk trailer di Ngawi, Jawa Timur pada kemarin.
Dan masinis kereta tewas ketika sementara asisten masinis kondisinya kritis.
Evakuasi korban Mustafa 50 tahun warga desa Sumber Bening, Kecamatan Balerejo, Madiun, Jawa Timur.
Yang tewas dalam tabrakan kereta Sancaka dengan truk trailer berlangsung dramatis.
Sejumlah petugas dari Daop 7 Madiun mengalami kesulitan untuk mengevakuasi korban karena tubuhnya terjepit lokomotif.
Tubuh korban baru bisa dikeluarkan setelah berupaya selama 4 jam.
Selain menewaskan masinis, tabrakan ini juga mengakibatkan asisten masinis Hendra Wahyudi, 31 tahun, warga Bogor Magetan kritis.
Menurut saksi, tabrakan berawal saat truk trailer yang belum diketahui identitas sopirnya melaju dari arah utara.
Saat melintasi rel kereta api tanpa pintu di Desa Sambirejo dari arah barat.
Melaju kereta api Sancaka dengan kecepatan tinggi.
Akhirnya kereta yang membawa 12 gerbong tersebut menabrak truk trailer hingga terseret hampir 100 meter.
Tabrakan itu membuat lokomotif kereta Sancaka dan satu gerbong terguling.
Tabrakan ini juga mengakibatkan sebuah mobil minibus yang sedang parkir di dekat lokasi ikut menjadi korban setelah tertimpa lokomotif.
Tadi saya ada di gerbong paling terakhir sih, di gerbong 8.
Terus yang terguling itu berapa?
Penyebabnya ada mobil, tabrak mobil.
Mobil tronton ini mau nyebrang.
Kebetulan ada sepur dari barat, sepur apa namanya nggak tahu.
Terus ada lagi mobil Avanza parkir itu juga kena imbas.
Terus loko ini ke kiri jatuhnya.
Terus gerbong barang itu ke kanan.
Menurut Humas PT KAI Daops 7 Madiun Supriyono,
Kecelakaan terjadi sebab truk melintas di pelintasan kereta tanpa palang pintu.
Sehingga sopir tidak mengetahui adanya kereta yang akan melintas.
Di perlintasan tak terjaga di kilometer 2.
KA Sancaka tertemper oleh truk trailer yang melintas.
Yang bekas mengangkut material.
Sehingga menyebabkan lokomotif terguling.
Satu kereta.
Pembangkit juga melintang.
Dan satu kereta penumpang anjlok.
Jenazah korban Mustafa langsung dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Umum Dr. Suroto Ngawi.
Sedangkan korban asisten masinis dirujuk ke Rumah Sakit Umum Dr. Sudono Madiun.
Inam Tohari, Ngawi.